Gak ada, Ras. Malah aku akan membuat

Aku sudah berbohong, Haris.
Aku sudah berbohong pada ibu kamu.
Sesuai permintaan kamu.
Jadi Edo minta dipertemukan.
Terus kamu
Ya ampun, Indi.
Kamu tuh gimana sih?
Ngapain kamu pertemukan Edo
Tante tuh heran deh sama kamu.
Harusnya kamu ngelarang Edo.
Untuk ketemu sama anaknya Kamila itu dong.
Loh, kalau misalnya Edo.
Mau ketemu sama Kamila.
Pasti ini dilarang, Tante.
Tapi kalau cuma mau ketemu
Buat apa ini dilarang?
Ya sama aja dong, Indi.
Kamu tuh kan tahu.
Kalau kelakuan Edo.
Belakangan ini nggak kekontrol.
Itu dia, Tante.
Jadi gini loh, Tante.
Kemarin tuh Indi lihat.
Cara Edo memperlakukan Kava.
Itu benar-benar lembut, Tante.
Indi tuh bener-bener tersentuh.
Edo itu nggak suka sama anak-anak.
Ya namanya dia juga anak tunggal.
Kan dia mandi.
Setiap orang itu kan bisa berubah, Tante.
Siapa tahu aja.
Semenjak lihat anaknya Kamila.
Edo pengen punya anak.
Maksud kamu apa sih?
Maksud Indi gini loh, Tante.
Gimana kalau tante nikahin Indi sama Edo?
Biar Edo tuh bisa punya anak dari Indi.
Ide bagus kan, Tante?

Untuk merayakan bahwa kamu tidak sakit apa-apa.
Ibu masak semua makanan kesukaan kamu.
Iya tuh, lihat dong, Pi.
Ada kepiting saus padang.
Kamu harus makan yang banyak ya.
Jadi, makanan apa saja yang pantang saya makan, dok?
Bapak harus mulai melakukan diet rendah kalori.
Bapak harus menghindari makanan berprotein tinggi.
Dan jangan mengkonsumsi makanan yang mengandung garam.
Bukan hanya itu.
Kadar air yang masuk ke dalam tubuh Bapak pun harus dibatasi.
Semua itu dilakukan untuk memperingan kerja ginjal Bapak.
Kok kamu diem aja?
Dimakan dong, Riz.
Ibu kan sudah capek-capek masak buat kamu.
Nih, Ibu sudah sediakan jus mangga buat kamu.
Haris sudah kenyang, Bu.
Karena Haris tahu tes lab Haris baik-baik aja.
Tadi Haris merayakannya bersama Laras di restoran.
Jadi sekarang Haris sudah kenyang, Bu.
Kalau enggak kan ibu nggak masak sebanyak ini.
Haris agak capek, Bu.
Haris mau istirahat dulu.
Maafin Haris bohong sama ibu.
Nanti biar semua makanannya.
Biar Alena aja yang ngabisin, ya.
Padahal Bu Laras sudah bilang sama Mila.
Kalau Pak Haris baik-baik aja, Kak.
Tapi Mila juga nggak tahu kenapa.
Kenapa Mila masih gak tenang?
Perasaan Mila menyatakan kalau Pak Haris itu.
Sedang dalam keadaan tidak baik-baik saja.
Mila, kamu jangan bilang begitu.
Kalau Bu Laras sudah bilang.
Pak Haris baik-baik aja.
Masa kamu mau Pak Haris sakit, Mila?
Kak Fadil tuh nggak tahu sih.
Haris itu sama seperti Mama, Kak.
Sama persis seperti Mama.
Almarhumah Tante Farah.
Kak Fadil masih ingat kan?
Menyembunyikan penyakitnya dari Mila.
Kalau Mila akan kepikiran.
Soal penyakitnya mama.
Tapi apa yang terjadi, Kak?
Kita.
Terlambat menolong Mama.
Mama nggak jadi dioperasi.
Tapi mama malah.
Mama malah meninggalkan Mila, Kak.
Dan Mila takut, Kak.
Mila nggak mau kejadian itu terulang lagi.
Mila nggak mau, Kak.
Kamu tenang ya.
Gini, besok biar aku antar kamu.
Menemui Pak Haris ya.
Tante Ambar gak akan pernah mengizinkan.
kak mila untuk menemui pak haris
Sama Pak Haris.
Mila nggak.
Mau bikin Tante Ambar marah lagi sama Mila.
nah itu selesai